Sama kamu. Tante ingin sekali. Kelihatannya Andre tidak bisa menerima pukulan itu. Sejak peristiwa.
Itu dia jadi murung, depresi, dan menarik diri. Selalu saja di dalam kamar.
Tidak mau bicara dan menolak untuk bertemu siapa pun.
Tante sangat berterima kasih sama kamu.
Nek, Tante, sekarang sudah malam.
Mas Andri juga sudah tidur.
Saya permisi pulang ya.
Gak apa-apa ya, Nek.
Ini bukan buat saya.
Jadi saya nggak bisa terima.
Saya mau bicara sebentar.
Di dalam ya.
Kamu mau mempermainkan saya, Gustaf.
Perempuan itu kabur sebelum melakukan apa pun untuk saya.
Tugas kamu sekarang.
Cari perempuan itu dan bawa ke hadapan saya.
Saya akan membatalkan semua hutang-hutang kamu.
Termasuk bonus yang saya berikan kemarin.
Ada apa, Tante?
Sekarang kan udah malam.
Bahaya kalau kamu pulang sendirian.
Apalagi tadi kamu sempat cerita kalau kamu mau dijahatin sama orang.
Jadi tante akan suruh satpam rumah tante untuk nganterin kamu pulang.
Gak usah, Tante, nggak apa-apa, saya sendiri aja.
Kamu gak usah sungkan.
Rumah kamu di mana?
Sebetulnya saya juga bingung harus pulang ke mana, Tante.
Tapi ternyata dia malah mau jual saya ke orang jahat, Tante.
Sekarang saya nggak bisa balik ke kontrakan.
Takutnya orang jahat itu nyari saya.
Gak usah, Tante. Aduh, saya nggak bisa terima.
Kamu ambil ini dan kamu jangan anggap ini sebagai tanda terima kasih saya karena kamu sudah menolong Andre.
Lagi pula, saya lakukan ini bukan untuk menolong kamu, tapi untuk menebus utang budi saya.
Dulu, saya juga orang kampung seperti kamu.
Saya juga mengalami.
Kesulitan yang sama seperti kamu.
Tapi saya beruntung, saya ditolong oleh seorang wanita kaya yang sangat baik hati.
Oleh karena itu saya akan berdosa kalau saya tidak meneruskan kebaikan dia dengan membantu orang yang membutuhkan.
Jadi kamu ambil uang ini dan kamu pakai uang ini untuk mencari kontrakan yang baru dan aman.
Dan sekarang saya akan suruh satpam rumah saya untuk mengantar.
Kamu mencari kontrakan yang dekat-dekat sini.
Mudah-mudahan saya bisa ngumpulin uang untuk.

masa b nya aku akan paruh kok perempuan
mu super kerang
nu sangat seri sekarang wajah aku
Ya Allah.
Engkau telah memberikan kontrakan yang nyaman buat aku.
Dan yang penting aku udah bebas dari orang-orang jahat seperti Bos Josh.
Terima kasih, alhamdulillah ya Allah.
Sita di mana, Nek?
Nenek kan tahu Sita itu nggak bisa ditinggalin gitu aja.
Harus dijaga terus. Takutnya dia kenapa-napa.
Ini kenapa pada diam sih? Aku tanya, Sitanya mana? Sita.
Kenapa sih pada diem kalau aku tanya itu kenapa pada diem?
Semua itu emang dari dulu nggak pernah sayang sama Sita. Nggak ada yang sayang, payah semuanya payah di sini. Sita, Sita. Tante? Dewi. Silakan masuk, Tante. Ah, nggak usah. Ada yang ingin
Tante tawarkan sama kamu. Tante ingin sekali kalau bisa. Tante ingin sekali kalau bisa.
Dia kembali lagi nangis-nangis dan teriak-teriak.
Dia nggak mau makan lagi.
Tante udah nggak tahu apa lagi yang harus Tante lakukan.
Tante udah kewalahan.
Tante nggak tega melihat anak tante sendiri kayak begitu.
Dia sangat membutuhkan kamu.
Dan hanya kamu yang bisa menyembuhkan dia.
Makanya Tante minta, tolong kamu rawat anak Tante.
Maaf Tante, tapi Dewi nggak bisa.
Dewi nggak bisa berpura-pura jadi orang lain.
Kamu ke Jakarta untuk mencari pekerjaan, kan?
Anggap aja ini.
Ini kerjaan buat kamu.
Tante akan bayar.
Kamu, bahkan dengan bayaran yang sangat tinggi.
Ini bukan soal uang.
Tante bisa ngerti.
Memang pasti berat sekali buat kamu.
Tapi kalau bisa Tante juga minta kamu tolong ngertiin Tante.
Sangat berat sekali melihat anak tante sendiri seperti ini.
Andre dulu sangat bahagia sekali, sangat ceria anaknya.
Tante bisa melihat anak Tante kembali.
Hanya kamu yang bisa bantu dia.
Hanya kamu yang dia butuhkan.
Gimana caranya gue bisa nyari Dewi?
Dia udah keburu kabur dari kontrakan lagi.
Tapi kalau gue nggak bisa dapetin dia,
Utang gue sama Bos Jos gimana cara bayarnya?
Bisa runyam masa depan gue.
Nah, ini dia nih kunci kebahagiaan masa depan gue.
Kalau gue kawin sama Nonlila.
Nggak usah susah-susah.
Otomatis gue langsung jadi orang kaya.
Cengar cengir sendiri, gue tanyain bukannya jawab.
Non manggil saya tadi, ada apa, Non?
Saya mau pergi siapin mobilnya.
Belum ada jawaban dari dia.
Kalian ini aneh-aneh aja.
Kayak pungguk merindukan bulu kuduk.
Eh, kalau ngomong tuh yang jelas.
Terus apa maksudnya?
Dewi itu manusia normal, otaknya masih lurus.
Mana mau sih dia ngurusin orang depresi kayak Andre.
Aduh, dikasih uang yang segepok-gepok.
Juga. Aduh, enggak deh, enggak bakalan mau.
Kalau ngomong tuh jangan macem-macem.
Bikin kita tambah khawatir, tahu nggak?
Sana, mendingan kamu ke kamar dan tidur lebih baik.
Ada siput pergi ke dapur.
Orang nggak ngantuk kok disuruh tidur.
sampai jumpa lagi